Penetapan status tersangka atas LaNyalla Mattalitti dalam kasus dugaan korupsi dana hibah penawaran saham perdana IPO Bank Jatim berimbas pada dinamika kisruh di dunia persepakbolaan nasional.
Wacana pengguliran Kongres Luar Biasa Persatuan Sepak Bola Indonesia PSSI berhembus kian kencang dari para stakeholder termasuk sejumlah klub.
Wacana digelarnya Kongres Luar Biasa PSSI langsung dilontarkan oleh klub Indonesia Super League dari Jawa Barat, Persib Bandung.
Menurut manajer klub Maung Bandung, Umuh Muchtar, sudah seharusnya LaNyalla berbesar hati untuk mundur setelah ditetapkan sebagai tersangka.
Umuh juga mengajak klub-klub lain pemegang hak suara untuk bersatu meminta digelarnya kongres luar biasa.
Tuntutan lantang serupa juga muncul dari kota Solo, Jawa Tengah, sehari pasca penetapan tersangka atas La Nyalla.
Dikutip dari laman juara.net, CEO PT Persis Sestu Paulus Haryoto.
Dan mantan Ketua Umum Persis Solo FX Hadi Rudyatmo mendorong segera dilaksanakan KLB untuk membenahi karut-marut di tubuh PSSI.
Sebelumnya, desakan menggelar KLB PSSI juga telah disuarakan oleh klub PSIS Semarang, Persijap Jepara, dan PSS Sleman sejak awal tahun ini.
Meski demikian, resistensi tinggi masih muncul di tubuh PSSI sendiri.
Menurut Sekjen PSSI Azwan Karim, status tersangka LaNyalla tidak berdampak.
Apa pun pada kegiatan yang sedang berjalan di tubuh PSSI.
Azwan juga menyatakan pengurus PSSI telah bersepakat menolak usulan digelarnya Kongres Luar Biasa PSSI.
Dan menganggapnya sebagai sebuah dinamika dalam organisasi.
Hubungannya, nggak ada hubungannya.
Permasalahan KLB ya, ini salah satu poin yang selalu diumbar-umbarkan pihak pemerintah dalam hal ini Menpora.
Dari dulu, bukan hanya sekarang aja, dan mungkin titik kulminasinya sekarang ya.
Perlu saya sampaikan bahwa seluruh anggota terkait dengan hal kemarin mendukung penuh PSSI.
Beserta ketua umumnya Pak Lanyala Mataliti.
Sebelumnya juga anggota-anggota voter yang voter maupun non-voter sudah memberikan dukungan untuk tidak mendukung adanya KLB.
Kini, pendulum tergantung pada sikap klub-klub atau asosiasi provinsi pemilik hak suara di PSSI lainnya.
Apakah juga akan mendorong

Karena berdasarkan aturan, hanya dua pihak yang bisa mempengaruhi digelarnya KLB PSSI.
Yaitu komite eksekutif dan 2/3 pemilik hak suara.